Hujan kembali memicu debit air di hulu Sungai Ciliwung mulai meningkat.
Pantauan debit air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat.
Kamis pagi naik di level siaga 4 dengan ketinggian 80 cm.
Akibatnya petugas langsung memberi peringatan dini banjir kiriman.
Permukaan air di hulu Ciliwung kembali meningkat setelah hujan turun.
Merata di wilayah Bogor dan sekitarnya sejak Rabu malam.
Di Bendung Katulampa, debit air naik di level siaga 4.
Dengan ketinggian air menyentuh angka 80 cm dari sebelumnya 20 cm.
Petugas pun mengimbau peringatan dini terkait potensi banjir kiriman ke Jakarta.
Hingga kini, Kamis siang, cuaca di kawasan Bogor dan sekitarnya masih diguyur hujan.
Dengan intensitas sedang dan ringan.
Ada kenaikan, kita monitor di kawasan Citeko, Cisarua, dan hujan, tinggi muka air ada bertambah 1,8 sampai 80 cm. Dari 20 meter kubik per detik langsung meningkat ke
90 ribu liter atau 90 meter kubik per detik.
Air termonitor di Bendung Katulampa udah kategori siaga 4.
Air yang mengalir kawasan Jakarta yang harus kita waspadai.
Pak, kira-kira ada peningkatan nggak status terkait ada masih hujannya di sekitar?
Kita masih monitor di kawasan puncak, mudah-mudahan tidak ada peningkatan.
Dan hujan sebagian sudah mulai mereda, walaupun tidak.
Merata seperti tadi, dan harapan mudah-mudahan tidak hujan ke arah hilir ataupun kawasan Jakarta.